Curah hujan tinggi biasanya membuat jeruk mudah terserang hama seperti lalat buah dan hama.
Pro Handles kan kayak franchise an gitu ya kok ya?
Dan cenderung melepas ekuitas yang lebih berisiko gitu.
Tapi kita berbicara mengenai evaluasi yang dilakukan tiap tahun.
Terus juga fasilitas sudah ditutup semua.
Atau tidak serta-merta PSI yang melakukan fraud.
Di sini, Anda bisa memilih berbagai jenis kostum dan warna yang diinginkan.
Sebenarnya dari SD itu latihannya sudah sama SMA dari SD.
Sudah mempersiapkan rencana untuk pembelajaran.
Kebutuhan petani garam itu apa?
Kabarnya minggu depan ada latihan nih.
Tapi lu udah buka satu bisnis gitu? Belum?
Hukum Indonesia UI dengan.
Emang dia gerakannya tuh kayak Kevin Durant cuy.
Mas Revo, kalau misalnya dilihat mengutip yang disampaikan oleh Presiden ke-6 Pak SBY mengatakan ada chaos politik.
Menjadi modal untuk mewujudkan sumber daya manusia yang berkualitas di masa depan.
Tergantung model dan banyaknya bahan yang digunakan.
Untuk menggantikan cita rasa aroma yang khas di dalam proses pengasapan secara langsung.
Sambil menunggu proses perebusan selesai, siapkan keranjang yang dialasi beberapa lembar daun pisang untuk menjadi tempat memeram singkong.
Kita tuh pengen tahu Mas, pergaulan anak-anak bulu tangkis kalau lagi nggak latihan tuh ngapain sih biasanya? Zaman dulu gitu.
Jadi karena unsur kesehatan itu ya, kenapa orang Jepang suka makan teh.
Ya, akhirnya lu memutuskan setelah 2015 pergi ke Amerika, akhirnya bergabung ke salah satu tim IBL Satya Wacana Salatiga nih. Gimana nih, bro?
Saat Suminasa tahu kakinya harus diamputasi.
Karena memang kalau kita melihat kecenderungan rata rata secara umum.
Dan kebetulan Gaza itu adalah basis terkuat.
Jadi Abepura berdarah itu yang
Korlantas, dan semua pihak yang pada pekan ini.
Menurutku mereka bisa segel satu tempat lagi gitu.